Puluhan atlet berkuda bertanding di kejuaraan Indonesia Horse Show 2019 pada 26 sampai 28 Juli 2018.
Digelar di Jakarta Equestrian Park Pulomas, kompetisi ini menjadi ajang atlet berkuda unjuk kebolehan di nomor dressage dan show jumping.
Puluhan atlet berkuda dari berbagai klub berkuda se-Indonesia berlaga di nomor dressage dan show jumping di Jakarta Equestrian Park, Pulau Mas.
Nomor dressage atau tunggang serasi didasarkan pada ketangkasan berkuda dari segi estetika keserasian penunggang dengan kuda.
Sementara nomor show jumping atau lompat rintangan, kuda dilombakan berdasarkan kemampuan lompatan.
Salah satu peserta adalah dua kakak beradik, Natasha Heriawan dan Karen Heriawan yang tergabung di JPE.
Sang adik, Karen Heriawan, turun di nomor Dressage Elementary Junior bersama kudanya Iceberg yang telah dimilikinya sejak 2017.
Karen mulai berkuda sejak kelas 4 SD hingga kini di usia 17 tahun.
Di kompetisi ini, ia berhasil keluar sebagai juara dengan nilai 63,3%, buah rutinitas berlatih 2 hingga 3 kali seminggu di JPSC Sentul.
Tantangan paling berat.
Karena dia masih baby ya, dia baru 6 tahun, jadi salah satu yang paling berat untuk, karena aku sendiri juga masih belajar kan, jadi untuk cari balance di tengah-tengah kayak, jadi aku ngajarin dia tapi apa secara yang sama aku juga lagi belajar kan, jadi di situ aku kadang-kadang masih suka bingung, tapi itu challenge-nya.
Hari ini, tapi hari ini aku cukup puas sama dia.
Jika Karen turun di dressage yang kalem, lain halnya dengan sang kakak.
Gadis berusia 21 tahun ini berlaga di show jumping yang sudah digelutinya sejak kelas 1 SMP.
Prestasi tertingginya turun di kejuaraan nasional di Belanda awal tahun 2019, tempat ia berkuliah.
Untuk kompetisi kali ini, ia menggunakan kuda pinjaman.
Nah, aku cuma ada waktu sekitar 2,5 minggu nih untuk nyobain kuda yang ini.
Ya agak dag dig dug sih, soalnya kudanya satu agak berat.
Kayak karakter kudanya itu dia very stubborn.
Kayak kalau misalnya kita naiknya nggak benar, ya.
Kita yang dikendalin kuda, bukan aku yang ngendalin dia. Nah,
Awal-awal naik tuh aku udah berapa kali dibawa kabur lah, dibawa apa yang harusnya loncat nggak mau loncat.
Yang kayak semuanya tuh udah pada panik deh.
Meski bermain di dua nomor yang berbeda, keduanya sepakat.
Olahraga berkuda memberi sensasi yang berbeda dibanding olahraga lain karena menuntut kerjasama dengan makhluk hidup lain.
Karena kita apa ya, dealing with living thing kan.
Jadi kita juga tantangannya bisa ngertiin satu sama lain.
And kalau kita dapet bond itu seneng banget rasanya.
Dan kayak ini nih aku bukan cuman kayak tanding-tanding latihan doang, kayak jadi kayak ada teman main juga kan.
Dua-duanya sama-sama penting, karena kalau dari diri kita sendiri ya itu ujung-ujungnya kayak ya kita.
Tadi aku bilang tadi kayak tentang mental kan.
Kayak kita bisa fight ourselves atau enggak.
Kalau hubungan sama kuda itu.
Itu sangat penting karena kuda itu kan dia binatang ya, dia punya perasaan.
Jadi untuk kita bisa menyatu sama dia, kita bisa mengerti apa yang kuda inginkan.
Dan kita tidak memaksakan mereka untuk melakukan hal-hal yang mereka tidak inginkan, itu sangat penting.
Setelah turnamen, dua kakak beradik ini akan bertolak ke Belanda untuk meneruskan studi.
Mereka akan terus berlatih di sana dan serius menekuni berkuda untuk nantinya menjadi atlet nasional dengan cita-cita.
Membawa nama Indonesia di kancah internasional sampai Olimpiade.